Ya Allah.
ya allah wi
Kenapa kamu harus mengalami seperti ini?
Ibu nggak tega ngelihatnya.
Teteh kan orang yang baik.
Kenapa harus dapet cobaan kayak gini terus, Teh?
Ini artinya Allah masih sayang sama Dewi.
Jadi Dewi masih dikasih cobaan.
Andai aku bisa ganti posisi kamu, Mi.
Pasti akan aku lakuin.
Aku gak tega ngeliat kamu menderita terus.
Justru aku bersyukur.
Ini terjadi sama aku dan bukan sama orang-orang yang aku sayang.
Kamu kok bisa ada di sini?
Aku dapat telepon dari rumah sakit.
Tanti ada juga di sini, Ndre.
Tapi aku bingung tadi aku ketemu sama dia.
Dia gak suka ngeliat aku.
Dia malah ngusir aku keluar dari kamar.
Aku gak tahu kenapa.
Ya, udah bukan.
Anak kandung saya.
yuk debat keer
Pasti sekarang ibu sudah mengerti.
Kalau Andre itu bukan anak ibu, ya kan?
Kamu tutup mulut kamu.
Saya nggak mau dengar omongan kamu sama sekali.
Ibu akui saja sebuah kenyataan ya.
Bahwa Andri itu bukan anak kandung ibu.
Kalau ibu menyangkal.
Lama-lama ibu gila loh.
Saya nggak mau dengar omongan kamu.
Kamu tutup mulut kamu.
Lihat garis wajah saya.
Samakan dengan Andre.
Saya nggak mau dengar kamu.
nggak mau dengar
Nggak mau dengar, nggak mau dengar, nggak mau dengar.
Udah.
Andrea.
Anak saya.
Andre.
nggak mau dengar
nggak mau dengar
nggak mau dengar
Sampai jumpa.
nggak mau dengar